Gue udah jalan arah ke sana.
Mau dia lah.
Babe beres-beres dulu ya.
Mau dibantuin gak, Be?
Di sini aja udah.
Nyari nyokap tirinya kabur dari rumah.
Nyokapnya Reva kok pake kabur-kabur segala sih?
Udah biarin aja dia pergi dari kehidupannya Reva.
Jadi kan lo sama Reva hubungannya aman-aman aja.
Gak bisa gitu juga kali.
Gue tuh harus nunjukin.
Ibu tirinya Reva.
Kalau gue tuh niat bantuin mereka.
Biar gue tuh direstuin sama mereka.
Sampai kiamat pun hubungan lo berdua tuh gak bakal direstuin sama nyokap tirinya Reva.
Secara nyokap tirinya Reva itu.
Sorry, nggak sengaja.
Tapi gue juga bingung sih mau nyari ke mana.
Soalnya kan gue juga gak tahu ibu tirinya Reva tuh mukanya kayak gimana.
gue belum pernah ketemu gue

Mendingan lo gak usah ketemu dah.
Serem banget boy, kayak kuntilanak.
Muka lu kusut banget kayak orang udah punya bini aja lu.
Udahlah, lo gak usah mikirin nyokap tirinya Reva lagi.
Ya sebenarnya sih gue bukan cuma ngadepin masalah ibu tirinya Reva.
Tapi sekaligus sama masalah Adriana juga.
Kagak tahu nih si Boy.
Itu orang yang sama.
Benar-benar nih si Adriana bikin pikiran Boy jadi kacau balau.
Maksud lo apaan sih, Boy?
Iya, Adriana tuh kabur dari rumahnya.
Dan sekarang Adriana nginep di rumah gue.
Kok bisa barengan gitu ya?
Nyokap tirinya Reva kabur dari rumah.
Nah, Adriana mampir ke rumah lo.
Gue juga bingung kenapa masalah ini bisa bersamaan ya.
Gue udah kasih tahu yang sebenarnya.
Kalau Adriana itu adalah mantan pacar gue.
Habisnya gue kesel.
Ngapain coba dia kabur ke rumah gue?
Udah gitu gue juga kasian ngeliat nyokap gue.
Selalu dibohongin terus sama Adriana.
Ya gue sebagai anaknya gak tega lah.
Padahal selama ini tuh Adriana selalu ngaku.
Kalau dia itu belum nikah.
Apa kepalang tanggung nih?
Si Boy udah bongkar rahasia Adriana ke mamanya sendiri.
Apa sekalian aja?
Gue bongkar juga kedoknya si Adriana sekalian di depan Boy.
Kalau Adriana ini mama tirinya si Reva.
Ya mungkin itu kali ya hidup ya.
Pasti ada masalahnya.
Gue mau terus terang sama lo. Lo.
Lo mau terus terang.
Lo gak punya duit?
Jadi gini.
Gak usah minjem sama Boy.
Gue ada kok.
Gue abis ditransfer sama bokap gue.
Bukan itu kal. Enggak.
Lo kan gue tahu bensin lo sering habis ya kan.
Makanya kalau lo bensinnya habis, lo gak usah naik motor.
Beneran buat gua nih.
Gini deh, Boy.
Masalah lo kan banyak nih.
Biar masalah Adriana, biar gue yang urus.
Lo terima beres aja, ya.
Ya boleh-boleh aja sih, cuman.
Kayaknya Adriana udah gak ada di rumah gue deh.
Gak usah mikirin itu deh.
Gue pinjam HP lu dulu dong.
Lo jangan macem macem ya.
Iya, lo tenang aja.
Udah makan belum lo? Udah, Be.
Yang pasti ya.
Jangan keceplosan sama boy dong.
Ngasih tau Boy kalau Adriana itu nyokap tirinya Reva.
Tapi kan gue udah ngasih tau ke mamanya sendiri, Kal.
Kalau Adriana itu mantan pacarnya si Boy.
Ya mendingan sekalian aja dibongkar.
Lo kebayang gak?
Apa yang terjadi sama hubungannya Boy sama Reva?
Kalau sampai Boy tahu kalau Adriana itu nyokap tirinya Reva.
Pasti bisa berantakan hubungan mereka, Kak.
Nah, itu dia Yan.
Lo gak mau juga kan?
Hubungan Boy sama Reva itu bakal berantakan.
Dan kalaupun itu terjadi.
Jangan sampai itu keluar dari mulut kita ya.
Gue juga gak mau lah.
Ngeliat Boy harus ngerasain patah hati untuk yang kedua kalinya.
Boy jadi patah hati karena Reva jadi ilfil sama Boy.
Kalau mama tirinya Reva itu adalah mantan pacarnya si Boy.
Mendingan sekarang gini deh.
Sekarang kita kerjain si Adriana.
Oke, cakep tuh.
Pulsa lo kan masih ada nih.
Gue pinjem buat telepon Cindy ya.
Udah lu pakai aja.
lo tuh gak punya duit buat beli pun ya
Musa sok pacaran lagi.
Aturan Babe tuh kudu bangga, Be.
Berarti kan Cindy itu orangnya gak matre.
Bener juga omongan lo.
Harapan gue hancur.
Aduh, gimana gue udah gak bisa ke rumah Boy lagi.
Habis itu gue gak bisa ketemu Boy lagi.
Ini semua gara-gara semua kedok gue udah kebongkar.
Gak bisa menerima gue apa adanya.
Iya, Tante Rempong bisa menerima aku apa adanya.
Kamu kok tega sih sama aku, Boy?
Kok kamu bongkar semua rahasia aku di depan mama kamu, Boy?
Kamu tega jahatin aku, Boy.
Aku punya salah apa sama kamu?
Sampai kamu setega itu ngelakuin ke aku, Boy.
Salah apa, Boy? Kamu jahat, Boy.
Ini bukan Boy, ini gue Haikal.
Udah, lo gak usah banyak nanya.
Hah? Mau ketemu gue?
Gue gak akan pernah mau ya.
Oh, lo gak mau ketemu sama gue?
Ya udah gak apa-apa.
Kalau gitu nanti gue bakal bongkar ke Boy.
Ngasih tau Boy kalau lu itu nyokap tirinya Reva.
Lo tau dari mana?
Lo gak usah nanya deh gue tau dari mana.
Dan satu lagi.
Gue bakal ngasih tahu suami lo.
Kalau lo itu adalah mantannya Boy.
Dan lo selama ini masih ngejar-ngejar Boy.
Lo cuma mau ngeruk harta suami lo.
Dan lo gak cinta sama sekali sama suami lo.
Sekarang juga kita jadi ketemuan.
Gue udah jalan arah ke sana.
Babe beres-beres dulu ya.
Mau dibantuin gak, Be?
Sini aja udah.
Urusan nyokap tirinya Reva.
Biar gue sama Ina yang ngurus.
Lo terima beres aja.
Tapi lo jangan ikut nyariin.
Aduh, makasih ya.
Udah lo tenang aja.
Yaudah Kal, kita cabut sekarang aja yuk.
Lo terima beres aja, ya.
Ntar kabar-kabarin lah. Siap. Eh. Ini mau